Di Asian Games 2018 mendatang, wajah Stadion Gelora Bung Karno Senayan Jakarta dipastikan akan berubah menjadi lebih representatif.
Untuk kenyamanan, seluruh tribun penonton diubah menggunakan single seat yang membuat kapasitas penonton di Stadion GBK menjadi 80.000 orang.
Demi memenuhi standar internasional, beberapa penambahan fasilitas untuk penonton juga telah dipersiapkan.
Pak, infonya ini juga renovasi GBK ini juga memperhatikan pengunjung difabel nih Pak, benar nih Pak?
Ya betul, jadi kita untuk pengunjung difabel, kita akan menyediakan 200 tempat ya, artinya 200 difabel yang menggunakan kursi roda. Ya ini ya.
Ini mungkin karena ini belum selesai, nanti di sini ada rem, Mas. Di sini nanti ada rem yang menuju, nanti ini langsung orang pakai kursi roda bisa langsung naik ke sini.
Ada berapa rem atau lintasan yang disediakan, Pak?
Remnya ada 4, satu di area pintu kuning menuju ke VIP Barat.
Ada lagi di pintu biru menuju ke VIP Timur dan ada di antara pintu biru dan pintu kuning ini ada remnya. Ini juga untuk difabel.
Untuk lapangan sepak bola, seluruh rumput akan diganti menggunakan jenis rumput yang sama saat pertama kali stadion ini dibuat.
Kondisi lapangan juga mendapatkan perhatian khusus.
Jadi kalau untuk lapangan bola sendiri, Mas, kita mengadopsi dari ketentuan dari FIFA. Jadi kita pertama drainasenya ya.
Artinya dulu lapangan yang lama itu kita bongkar total.
Kita bongkar total, kita benahi mulai drainase per segmennya kita benahi, terus mulai dari material-materialnya kita anu semua.
Kita ganti semua, terus sampai dengan peresapannya kita benahi semua, biar artinya air itu gampang meresap, gampang terbuang.
Berarti kalau saat pertandingan bola nanti pas Asian Games ini udah nggak ada genangan air di lapangan nih Pak ya? Mestinya ya?
Mestinya mudah-mudahan aman, karena kemarin kita udah tes satu jam hujan, kita coba di lapangan itu alhamdulillah tidak ada genangan air.

Selain lapangan sepak bola, lintasan atletik di Stadion GBK juga dibenahi.
Saat ini lintasan atletik tengah dalam proses pengaspalan ulang sebelum nanti akan dipasang lintasan atletik sintetis.
Masalah tata cahaya juga tak luput dari perhatian.
Di Asian Games 2018 nanti, 600 titik lampu telah disiapkan.
Jumlah ini dua kali lipat lebih banyak dibandingkan sebelumnya.
Yang sudah berlangsung sejak Agustus tahun lalu ini ditargetkan akan selesai pada Oktober mendatang.
Setelah di tahun 1962 Indonesia untuk pertama kali menjadi tuan rumah Asian Games,
Baru di tahun 2018 mendatang, Indonesia kembali mendapatkan kepercayaan menjadi tuan rumah pesta olahraga terbesar bangsa-bangsa Asia.
Tentunya dengan adanya perbaikan sarana dan fasilitas olahraga di kawasan Gelora Bung Karno Senayan,
Tidak hanya membuat Indonesia sukses sebagai penyelenggara Asian Games.
Namun juga dapat membawa pengaruh positif bagi prestasi olahraga Indonesia di dunia internasional.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.